Hujan bukan alasan untuk batal berolahraga.
Sambil berjalan-jalan di mal, Anda bisa mencari tempat untuk bermain sambil menjaga tubuh tetap bugar.
Makasih. Saya udah beli tiket untuk main bowling di sini nih.
Meski di dalam mall, area bowlingnya luas banget loh.
Arena bowling yang berlokasi di salah satu mal di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara ini telah eksis sejak 2000.
Untuk menjajal permainan ini, Anda perlu membayar tiket Rp75.000 per jam per orang pada hari biasa dan Rp85.000 pada akhir pekan.
Bagi yang belum terbiasa, jangan khawatir, bisa didampingi instruktur kok.
Bowling merupakan jenis olahraga dengan menggelindingkan bola khusus menggunakan satu tangan.
Ya.
Gagal deh, nggak semua pinnya jatuh, tapi lumayan loh. Ini berat banget.
Permainan ini memiliki gerakan utama melempar dan menggelindingkan bola di lintasan.
Targetnya menjatuhkan 10 pin yang berada di ujung lintasan.
Satu orang itu hitungannya 12 sampai dengan 20 lemparan.
Nah, kalau misalkan strike semua, dia hanya mendapatkan 12 lemparan. Akan.
Tetapi kalau misalkan dia tidak sampai strike semua, maksimal mendapatkan 20 lemparan.
Di sini, bowling bisa dimainkan oleh pengunjung dari berbagai kalangan usia, termasuk anak minimal 7 tahun.
Cocok untuk mengisi libur bersama keluarga.
Jadi kenapa memilih main bowling di dalam mall seperti ini?
Karena anaknya anak-anak sudah gede.
Jadi saya mau cari ya tempatnya lebih seru ya, untuk main di luar.
Bagi anak-anak, melempar bola mengenai pin menjadi sensasi.
Sensasi tersendiri.
Ada rasa keenakannya kalau misalnya mendapatkan strike atau masuk berhasil banyak poin.
Tips bagi Anda yang hendak bermain bowling di sini, wajib memakai sepatu yang disediakan pengelola ya, karena lantai cenderung licin.
Ingin merasakan sensasi bermain sambil berolahraga di mall lainnya?
Di sini nih tempatnya.
Masih di Kelapa Gading, Sport Theme Park yang berdiri sejak 7 November 2022 ini bisa menjadi pilihan.
Di taman bermain olahraga seluas 2.200 meter persegi ini ada 19

Kayak terpaksa, dan itu bisa dilakukan dengan fun.
Gemar berkuda, horse riding pas nih.
Jangan salah, meski kuda bergerak dengan mesin, sensasinya sama dengan menunggang kuda asli loh.
Berlari dan melompat.
Dengan kecepatan kuda sambil melihat pemandangan arena berkuda pada layar, seru juga ya.
Anda juga bisa melatih konsentrasi dengan memanah.
Ski juga ada nih, lengkap dengan papan skinya.
Meluncur dari ketinggian melintasi salju dengan kecepatan tinggi ternyata cukup mendebarkan.
Buat pemula cocok nih. Jamin tak akan terjatuh karena ada pegangannya.
Bagi saya, ini cukup menguras keringat.
Mau lebih berkeringat? Squash bisa menjadi pilihan.
Squash ini mirip dengan tenis, namun squash bukan berhadapan dengan pemain lawan, melainkan dengan dinding.
Biasanya squash ini dimainkan oleh dua orang dengan memukul bola ke dinding secara bergiliran.
Nah, olahraga ini butuh gerakan yang cepat sehingga baik untuk latihan kardiovaskular.
Lumayan capek loh ini, keringetan lagi.
Untuk dapat menjajal permainan di Sport Theme Park ini, Anda perlu membayar tiket masuk Rp30.000 pada hari biasa dan Rp35.000 saat akhir pekan atau hari libur nasional.
Tiket masuk sudah termasuk menjajal satu permainan gratis.
Kalau mau menambah permainan, biayanya beda ya. Anda bisa pilih durasi bermain.
Seru banget di sini, banyak kayak game.
Berkuda, terus ada panahan juga, ya kan? Apa?
Jadi kayak mengeluarkan keringat juga olahraga gitu.
Hampir semua permainan bisa dimainkan anak-anak usia 7 tahun ke atas kecuali baseball.
Cocok nih buat olahraga bareng keluarga.
Kalau begini, jalan-jalan di mal bisa lebih bermanfaat ya untuk menjaga tubuh tetap bugar.
Selamat berakhir pekan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.